Setelah dari Jerman, saya akan mengunjungi Ukraina.
Dan akan bertemu dengan Presiden Zelensky.
Misinya adalah mengajak Presiden Ukraina, Presiden Zelensky.
Untuk membuka ruang dialog dalam rangka perdamaian.
Untuk membangun perdamaian.
Karena perang memang harus dihentikan.
Dan juga yang berkaitan dengan rantai pasok pangan harus diaktifkan kembali.
Dari Ukraina, saya akan menuju ke Rusia.
Untuk bertemu dengan
Sekali lagi, dengan misi yang sama.
Saya akan mengajak Presiden Putin untuk membuka ruang dialog.
Dan sesegera mungkin untuk melakukan gencatan senjata dan menghentikan perang.